Menyampaikan itu ke masyarakat. Paling tidak bersamalah ya, ada kerja-kerja penyelidikan di situ. Saya tidak ingin mengatakan Polri harus bikin TGPF, tidak.
Tetapi kan memang di negara ini kan ada komisi-komisi negara yang juga bisa dilibatkan.
Dan mereka ketika kemudian memberikan penjelasan itu akan lebih kredibel.
Karena paling tidak masyarakat tidak akan langsung menangkapnya, ah ini membela diri, apologi dan lain sebagainya.
Baik, memang kalau bicara soal terorisme ada langkah-langkah khusus yang diambil ketika pihak kepolisian mengejar Densus 88 lah katakanlah demikian ya.
Memburu para terduga teroris atau pelaku terorisme yang sudah melakukan misalnya ya, itu pasti dengan cepat, dengan pemetaan dan lain sebagainya.
Tapi yang terjadi pada malam hari ini begitu Bung Haidar, bagaimana Anda melihatnya?
Karena ketika saya sebagai masyarakat awam melihat seperti yang dikatakan oleh Pak Arsul juga, ini rutan berada di Makobrimob.
Yang dikenal memang.
Ya, istilahnya adalah super maximum security begitu.
Ini bukan rutan rutan yang kecil, bukan rutan rutan yang penjaganya untuk menangkap maling ayam dan lain sebagainya.
Tapi ini sangat ketat begitu.
Dan ini bisa terjadi, bahkan ada polisi yang disandra, ada 5 polisi yang tewas.
Satu polisi disandra sampai malam hari ini begitu.
Bahkan mereka menguasai senjata api dan amunisinya.
Apa catatan Anda tentang peristiwa yang terjadi pada malam hari ini?
Ya, saya kira ini adalah bukannya kasus.
Pengejaran ya terhadap kelompok teroris.
Mereka sudah berada di situ.
Mereka kemudian diperlakukan secara tidak adil mungkin ya dalam pikiran mereka.
Ataupun ada kebencian tertentu dari kasus yang disebut oleh Pak Arsul tadi sebagai presiden ya.
Prolog-prolog sebelumnya itu ya, melatar belakangi terjadinya peristiwa kemarin.
Pada bulan November 2017 itu. Jadi ada pelemparan Al-Quran yang dilakukan.
Oleh salah satu polisi.
Nah, itu juga menjadi akumulasi kan bagi mereka.
Dan ketika ada masalah makanan yang kemudian terlalu lama diperiksa.
Itu kemudian menjadi pemicunya saja.
Jadi saya melihat bahwa apa yang sedang terjadi sekarang ini adalah tempur.
Ini adalah pertempuran.
Ini adalah apa namanya ya, perang ya, perang kecil.
Bahwa sedang terjadi ini.
Mereka sudah punya.
Senjata, mereka sudah berhasil merebut.
Mereka sudah berhasil membunuh.
Dan itu kan menaikkan.
Ada semangat kembali.
Ataupun militansi mereka kan.
Apalagi mereka ditempatkan beramai-ramai begitu.
Seperti yang dibilang oleh Pak JK.
Pak JK bahwa itu sudah menjadi.
Sudah menjadi kampus.
Sudah menjadi universitas.
Jadi penempatan saja sudah salah menurut Anda ya?
Penempatan mereka bersama-sama di sana. Salah itu.
Dan saya tidak yakin.
Itu sebagai super maximum security ya.
Ya, saya memang belum pernah ditahan di Makobrimob.
Tapi di Singapura udah pernah.
Di tempat-tempat lain udah pernah.
Saya lihat bahwa penjara-penjara tempat lain itu memang luar biasa.
Kemudian ada ukuran ukuran spasial yang cukup.
Bagaimana orang yang kalau ingin bertemu itu harus prosesnya agak lama.
Ada beberapa.
keamanannya ada perubahan dan sebagainya
Jadi nggak gampang seperti itu.
Kemudian nggak bergerombol begitu.
Digabung begitu sehingga bisa membentuk sebuah apa namanya, kalau istilah dalam bahasa Aceh.
Yang Anda ketahui yang seperti apa?
Kira-kira yang paling ideal bagi narapidana terorisme itu yang seperti apa?
Untuk di.
Ya, yang paling ini ya seperti yang Singapura lah.
Misalnya, itu kan per orang satu sel, satu kamar, satu ini.
Kemudian tidak disediakan tempat untuk gathering bersama.
Oh, memang begitu.
Nggak ada tempat untuk meramin bersama di situ.
Ngobrol untuk keseharian pun tidak ada.
Iya, karena itu memang proses menjalani hukuman itu seperti itu kan.
Tapi di Indonesia kan hal-hal yang seperti itu kan dianggap tidak penting gitu.
Kemudian misalnya bertemu dengan keluarga, bertemu dengan istri dan sebagainya.
Itu kan harusnya diberikan keleluasaan yang lebih bagus buat mereka.
Dan kemudian juga.
Saya nggak tahu apakah ini merupakan entropi juga ya.
Kita hanya jangan melihat persoalan ini secara kecil saja, secara mikro saja.
Bahwa ini adalah persoalan manajemen lapas. Lapas.
Tapi lebih besar daripada itu, ini merupakan entropi.
Atau pembusukan sistem apa namanya sistem hukum kita juga ya.
Sistem hukum Republik Indonesia.
Nah, jadi ini kan.
Terjadi pembusukan.
Jadi ada orang yang sudah melakukan.
Kemudian mendapatkan hukuman yang sama dengan orang yang mencuri pakaian, baju yang.
Jadi satukan itu yang sudah salah sejak awal ya.
Ukuran ininya juga sama begitu.
Kemudian koruptor juga kan.
Di tempat yang sama.
Korupsi 10 juta juga.
Kita ingat juga pernah ada narapidana terorisme terlibat bentrokan dengan narapidana kasus kriminal pembunuhan.
narapidana kasus kriminal pembunuhan ya
Seperti dari kelompok geng tertentu begitu ya.
Itu juga penempatan yang sangat salah menurut Anda?
Mereka itu bagi mereka itu.
Kalau bertemu dengan narapidana yang lain.
Dengan kejahatan yang lain seperti pembunuhan ataupun narkoba.
Itu bagi mereka itu adalah.
Mereka merasa superior.
Dan mereka akan direkrut untuk menjadi anak buahnya.
Jadi dari situ saja.
Jadi itu justru menjadi sasaran empuk untuk direkrut begitu?
Ya, jadi sasaran empuk.
Nah, kalau itu digabung ya.
Kalau dipisah-pisah kan nggak ada kesempatan untuk bersosialisasi.
Baik, tapi kalau misalnya kita membahasnya ke arah sana.
Memang akhirnya ujungnya adalah persoalan lapas ya.
Persoalan rapat urutan yang sudah semakin sempit.
Tapi Bang Edi, sebelum saya ke Bang Edi, nanti kita akan break dulu.
Saya penasaran dengan ketika ada kritik bahwa.
Memang polisi ini tidak didesain, tidak, bukan didesain, tidak dilatih.
Untuk kemudian mengelola sebuah rumah tahanan.
Sehingga ada kesalahan kesalahan kecil yang kemudian menjadi penyebab.
Apa yang terjadi pada hari ini atau mungkin sebelum-sebelumnya.
Itu menjadi sebuah hal yang wajar.
Karena memang itu tidak dididik atau tidak dibina begitu.
Untuk mengelola sebuah rutan.
Nanti kita akan ulas lebih lanjut ya. Breaking News akan segera kembali setelah jeda berikut. CNN Indonesia Breaking News. Istri dari Ipda Yudi Rospuji, salah satu korban tewas kerusuhan.
Brimob Depok diketahui tengah hamil anak keempat. Pasangan ini telah menikah selama hampir 10 tahun. Sejak Rabu petang, belasan tetangga terus berdatangan ke rumah duka almarhum.
Tengah menghitung hari menjelang kelahiran anak keempatnya.
Korban terakhir sempat menyapa.
Warga sekitar rumah pada Senin lalu.
Jenazah korban rencananya akan dibawa pulang ke
Kampung halamannya di Bumi Ayu, Jawa Tengah.

Timur malam ini. Suasana kesedihan dari
Keluarga yang ditinggalkan menyelimuti.
Prosesi upacara penyerahan.
Jenazah Bribka Deni dari kepolisian.
Kepada keluarga korban.
Atas dedikasinya sebagai anggota kepolisian.
Bripka Denny mendapatkan kenaikan.
Pangkat Anumerta menjadi.
Aibda Deni Setiadi. Rencananya
Jenazah Bripka Deni akan dimakamkan.
Malam ini juga di TPU.
Setu Cipayung, Jakarta Timur.
Juga sudah tiba di rumah duka.
Di kawasan Bekasi Rabu sore.
Almarhum dilaporkan meninggalkan
Seorang istri dan seorang putra.
Yang masih berusia.
1 tahun. Rumah duka.
Yang beralamat di Komplek Polri.
Kota Bekasi, Jawa Barat ini juga sudah ramai.
Dikunjungi oleh para tamu.
Almarhum diketahui baru satu bulan.
Mendiami rumahnya yang berada di
Komplek Polri Jatirangga, Jawa Barat.
Jenazah rencananya juga akan dikebumikan.
Di kampung halamannya di Magelang, Jawa Tengah.
Ya, itu tadi suasana di masing-masing rumah duka ya.
Paling tidak ada 5 anggota kepolisian.
Menjadi korban tewas. Kita berharap.
Satu yang saat ini masih di.
Sandra begitu ya bisa keluar dengan selamat.
Dalam kondisi yang baik begitu ya kita.
Petugas kepolisian dan yang.
Sekarang berusaha untuk melakukan.
Tapi kemudian ada catatan begini.
Ketika disebutkan oleh pihak kepolisian.
Sendiri ya, Pak Iqbal tadi menyebutkan bahwa.
Ini diawali oleh persoalan yang sepele.
Soal makanan dan lain sebagainya.
Tapi memang kemudian ada kritik, Bang Edi.
Bahwa sebenarnya kepolisian ini tidak.
Didesain, tidak dididik untuk.
Mengelola rutan. Bagaimana Anda
Melihat kritik seperti ini?
Memang kalau kita lihat apa dari.
Berbagai kasus ya memang betul ya.
Biasanya selama ini Polri itu.
Dan juga Mabes Polri ya.
Itu tahanan sementara.
Untuk selanjutnya nanti setelah mereka.
Selesai, mereka akan dikirim ke.
Pengadilan kemudian akan ditempatkan di.
Lembaga pemasyarakatan. Itulah yang
Selama ini. Tapi yang jadi masalah selama ini.
Adalah kalau kita lihat di Indonesia.
Sampai saat ini belum ada.
Namanya Lembaga Pemasyarakatan Terorisme.
Itulah yang membuat misalnya Polri harus.
Membuat suatu tempat di sana biar.
Untuk pengamanan. Bahkan memang.
Betul. Tadi disampaikan juga di sana.
Oleh teman kita tadi, pengaman.
Ya, super maximum Sangat ketat. Ya, security.
Semua masalah, semua apa?
Barang yang masuk ke dalam.
Harus diperiksa. Semua makanan yang
Masuk ke dalam harus diperiksa. Kenapa?
Karena selama ini banyak sekali kejadian.
Begitu makanan masukkan ke dalam.
Ke dalam rutan.
Di bawah nasi ada pisau.
Di bawah nasi ada.
Sabu-sabu. Di bawah nasi.
Masih ada yang lainnya. Ya. Bahkan.
Handphone. Itulah yang terjadi selama ini.
Standar operasional di kepolisian.
Setiap makanan yang masuk harus.
Kalau enggak bisa. Nggak bisa masuk. Ya.
Oke, Pak Arsul, tapi kalau kita
Lihat yang terjadi hari ini nih, bagaimana.
Kemudian Komisi 3 begitu.
Mungkin akan mungkin memanggil pihak kepolisian ya.
Untuk menjelaskan apakah ini.
Bisa dianggap menjadi.
Kemudian kita tidak dalam.
Posisi untuk apa namanya? Tapi ini.
Sebagai evaluasi kepada kepolisian begitu ya.
Karena ini dikhawatirkan akan menjadi presiden.
Ketika rutan Makobrimob.
Yang dinilai ketat walaupun.
Tadi kritik Bang Haidar mungkin juga tidak.
Maximum security sebenarnya.
Karena bisa berkumpul dan lain sebagainya.
Untuk napi terorisme. Apakah
Ini dikhawatirkan bisa akan menular ke.
Rutan-rutan yang lain begitu?
Ya, saya kira pertama.
Kebetulan saat ini kami lagi.
Reses, tetapi tadi dari
Komunikasi dengan teman-teman Komisi 3.
Mungkin setelah dalam 1-2 hari ini.
Setelah situasinya kondusif.
Kami juga akan melakukan kunjungan.
Langsungnya yang ada di sana itu.
Seperti apa. Nah.
Tadi yang disampaikan.
Pak Edi menjadi sangat menarik.
Kebijakan pemerintah itu.
Baru ada lapas khusus narkotika.
Narkoba, ya. Ya, tetapi belum.
Ada yang terkait.
Dengan lapas khusus teroris.
Terorisme, ya. Nah, ini nanti tentu.
Memerlukan bahan dan.
Kajian panjang, pro kontranya.
Positif negatifnya termasuk.
Nanti Mas Haidar harus kita dengar.
Karena beliau ini.
Empiris. Kalau kita ini kan baru teoritis. Gitu.
Kita ini empiris itu kan. Nah,
Karena empiris itulah yang harus.
Termasuk yang harus.
Kalau ini tidak diatasi.
Memang bahayanya adalah kemudian.
Ini bisa memberikan inspirasi.
Ya, di lapas-lapas yang lain.
Dan di kita ini, Mas Indra.
Banyak lapas yang sering.
Kami bergurau mengatakan.
Ini kalau tidak terjadi keributan.
Ini karena dijaga oleh para malaikat.
Tapi memang potensinya besar sekali.
yang anda pantau sendiri
Itu potensi besar dan yang lebih mengerikan lagi.
Sampai 600 warga binaan.
Itu istilah untuk narapidana kita.
Dan dijaga oleh satu regu jaga.
Yang kekuatannya hanya 7 sampai 8 orang. Enggak.
Per regu jaga.
Itulah yang tadi kami sampaikan.
Ini kalau nggak ribut ini, karena malaikat ikut menjaga ini.
Guruannya seperti itu di Komisi 3.
Nah, padahal ya ini.
Guruan di orang lapas sendiri seperti itu. Ya.
Karena itulah tadi yang disebutkan oleh Mas Haidar juga.
Kalau kita lihat di lapas-lapas itu.
Pendekatan dari hati ke hati itu menjadi.
Tapi memang kalau untuk tindak pidana terorisme.
Saya pernah ke Nusa Kambangan.
Dan diberitahu oleh pimpinan lapas di sana.
Ketika terjadi interaksi yang dari hati ke hati.
Yang maksudnya baik ya.
Itu yang terjadi apa?
Malah sipirnya itu terpengaruh.
Dengan paham radikal.
Ya, ya, itu.
Karena doktrin mereka lebih pandai mendoktrin.
maksudnya seperti itu
Sudah terlatih untuk bicara.
Meyakinkan orang dan lain sebagainya.
Nah, ini saya kira memang hal-hal yang memang harus.
Mendapatkan kajian secara seksama.
Dengan melibatkan semua pemangku kepentingan.
Termasuk yang sudah berpengalaman.
Tetapi intinya adalah.
Kita memang nanti harus pro dan consnya itu harus kita lihat.
Antara konsep mendirikan lapas khusus terorisme.
Versus katakanlah tetap bercampur tetapi
Di setengah khususkan.
Ada blok khususnya.
Blok khusus yang itu tidak membuat.
Warga binaan yang terorisme itu berinteraksi dengan.
Tahanan-tahanan atau warga binaan yang lainnya.
Ada klaim memang dari luar.
Bahwa ini ISIS yang bekerja di balik semua ini.
Tapi kemudian polisi itu membantahnya.
Kita tidak tahu mana yang benar.
Tapi yang pasti faktanya yang terjadi ada napi tindak pidana terorisme.
Yang sekarang sedang menduduki sebagian sel begitu ya.
Atau blok di Rutan Makobrimob Kelapa II Depok.
Jika kita bertanya pada beberapa waktu sebelumnya sering kali ya.
Para kelompok-kelompok atau sel-sel kecil.
Dari para teroris ini.
Entah itu lone wolf ya istilahnya ya.
Ada lone wolf juga melakukan serangan masing-masing kepada anggota kepolisian, bahkan.
Itu rentetan itu pernah terjadi berturut-turut begitu ya Bang Haidar ya.
Kepada anggota kepolisian yang cuma polisi lalu lintas misalnya.
Di Tamrin kita lihat juga seperti itu.
Lalu kemudian kita lihat di beberapa wilayah.
Bahkan ada upaya pengeboman di halaman kepolisian.
Tapi mereka hanya mampu sampai di situ.
Misalnya kalau di markas kepolisian.
Nah, kali ini terjadi di dalam.
Menurut Anda apakah ada kemungkinan bahwa sebenarnya ini
Memang sebuah desain.
Bukan sebuah kecelakaan, salah paham antara petugas rutan.
Di mana hal ini adalah kepolisian yang juga Densus ternyata.
Dengan napi terorisme itu?
Ya, ini sebenarnya walaupun kejadian ini terjadi itu secara spontan.
Tapi setelah jam 21, jam 22, jam 10 malam itu.
Mereka sudah menyatakan baiat ke ISIS.
Ke apa namanya, Khalifah Abu Bakar al-Baghdadi.
Di Suriah.
Di sana.
Dan sudah mereka kirimkan.
Apa namanya, rekaman baiat mereka itu.
Dan kemudian oleh pihak ISIS sendiri itu membalas.
Dan menyatakan bahwa di dalam website mereka yang resmi.
Media Amak namanya.
Mereka ada dua media.
Media Dabik satu, Amak satu.
Nah, yang Amaq itu yang menyebutkan bahwa sedang terjadi pertempuran.
Pertempuran di Mako Brimob di Depok di Indonesia.
Yang dilakukan oleh para penganjur daulah Islam, khalifah.
Jadi jelas sekali di situ dalam bahasa Arab.
Kemudian ada bisa kita baca terjemahannya dalam bahasa Indonesia maupun bahasa Inggris.
Dan itu jam 3 ya.
Jam 3 lewat 15 lah.
Itu pernyataan itu sudah.
Saya tidak mengerti kenapa polisi kemudian membantah ini.
Apa kepentingannya, saya nggak ngerti ya.
Agar tidak tersebar mungkin maksudnya.
Agar tidak mengundang yang di luar apa namanya di luar lapas untuk membantu ya.
Tapi setahu saya untuk membantu mereka juga.
Mereka bersenjata di dalam.
Kemudian untuk membantu kan sudah dijaga.
Agak kurang efektif.
Biasanya kan mereka akan mengadakan serangan lain untuk memecah konsentrasi polisi.
Seharusnya apa namanya strategi militer.
Jadi maksud Anda tidak mengerti kenapa dibantah oleh pihak kepolisian begitu ya?
Ini kenapa dibantah oleh pihak kepolisian?
Bahwa ini adalah jelas ISIS.
Dulu aja waktu saya menyatakan bahwa yang misalnya bom Thamrin.
Ini dilakukan oleh kelompok yang berafiliasi ke ISIS.
Nah, kelompok ISIS ini sendiri malah ke saya.
Marah sekali ke saya.
Tapi kemudian mereka ingin mengklaim kembali bahwa ternyata itu perlu.
Tapi kemudian nggak jadi marah lagi.
Harusnya kalau disampaikan itu justru merugikan bagi kelompok yang mengklaim itu.
Tingkat kerugiannya ya.
Tapi menurut saya bahwa ini memang kalau ditutup tutupi terus oleh polisi.
Ini saya nggak ngerti apakah ini karena kepanikan kepolisian.
Sekarang dalam menghadapi situasi yang tidak mengenakkan ya.
Dia sudah kehilangan 5 prajuritnya gugur.
Kemudian dari pihak ISIS juga sudah satu orang yang syahid.
Nah, ini jadi problem bagi mereka.
Jangan sampai nanti sudah rugi di tempur.
Rugi pula di panggung.
Jangan sampai mereka kehilangan dua muka.
Jadi saya kira memang ini.
Tapi motif kepolisian menyatakan bahwa itu tidak ada hubungannya dengan ISIS itu juga.
Mungkin mereka ingin membatasi persoalan ini.
Jangan sampai melebar dan menarik simpati dan partisipasi teroristik lainnya dari kelompok-kelompok lain.
Kalau itu terjadi kan bisa diserang habis-habisan.
Tadi dari laporan tim kami yang ada di lapangan disebutkan begitu.
Memang sekarang proses negosiasi sedang berlangsung.
Ada 4 orang yang diutus oleh pihak kepolisian untuk melakukan negosiasi.
Ada beberapa tuntutan dan itu dirahasiakan.
Tapi satu yang kemudian muncul ke permukaan begitu adalah bertemu dengan Maman Abdurrahman.
Nah, apakah ini menunjukkan jelas sel mana sebenarnya yang terlibat?
Apakah itulah yang kemudian menjadi penggerak yang ada di dalam karena Maman juga berada di dalam?
Nanti kita akan ulas lebih lanjut setelah jeda berikut ya Bang Edi.
Tetaplah bersama kami, Breaking News segera kembali.
Ke Bang Endi terlebih dahulu, Bang Endi.
Yang Anda cermati dan mungkin pernah Anda kaji proses negosiasi.
Ada sandra dan sebagainya.
Bisa saja berlangsung dalam waktu yang lama.
Seberapa lama misalnya kepolisian bisa kemudian akan mengambil langkah terakhir begitu?
Yang sempat disinggung juga oleh Pak Iqbal tadi.
Semoga polisian atau kami begitu ya tidak mengambil langkah yang terakhir.
Mungkin berupa entah itu penyerbuan dan lain sebagainya.
Sebetulnya kalau memang polisi melakukan penyerbuan, ini selesai sudah.
Cuman yang jadi masalah adalah ada sandera yang harus diselamatkan.
Ada Bhayangkara yang terbaik saat ini berjuang untuk hidupnya.
Bagaimana tidak? Dia dalam saat ini dalam penyanderaan.
Dalam kondisi bahaya.
Dan inilah yang menjadi pemikiran daripada pimpinan Polri.
Bagaimana bisa mengamankan dia?
Biar dia tidak luka.
Karena dia sedang melaksanakan tugasnya.
Dan inilah pembelaan daripada negara terhadap polisi yang bersangkutan.
Ini membuktikan kepada kita semua bahwasanya betapa bahayanya terorisme.
Dalam kehidupan di negeri ini.
Maka untuk itu negara tidak boleh kalah terhadap terorisme.
Polisi pun juga harus kita dukung untuk bagaimana caranya memberantas berbagai aksi terorisme di negeri ini.
Kalau tidak, negara kita akan tidak aman selamanya.
Oke, baik. Nah, kita akan segera kembali nanti ya bersama Pak Arsul Sani juga.
Breaking News masih akan segera kembali.
Entah sampai berapa lama lagi kita menunggu kepastian.
Satu anggota kepolisian yang disebutkan saat ini masih disandra oleh napi terorisme di Rutan Mako Brimob.
Bisa segera dibebaskan.
Ada perjalanan yang cukup panjang tentu saja ya Pak Arsul.
Paling tidak sekarang sudah hampir 24 jam kejadian ini.
Penyanderaan juga hampir 24 jam.
Kita tidak tahu kondisinya terluka atau bagaimana.
Pak dari Bribda Sarjana ini ya.
Yang disebutkan tadi oleh rekan saya di lapangan.
Apakah tidak saatnya sekarang menurut Anda sebagai
Komisi 3 DPR RI melihat ini sudah waktunya melibatkan TNI.
Ya, saya kira kan seperti ini.
Pertama, apakah melibatkan TNI sudah saatnya atau belum ya.
Kita kalau merujuk kepada aturan hukumnya.
Di Undang-Undang TNI sendiri, Undang-Undang 34 tahun 2004 ya.
Itu harus ada keputusan politik terlebih dahulu dari presiden.
Dan keputusan politik itu ya sering juga dimaknai.
Tidak bisa oleh presiden sendiri, harus berkonsultasi dengan DPR.
Nah, ini kan akan panjang.
Tapi
Sementara yang disandra sekarang menggantungkan nasibnya.
Di ujung tanduk. Di ujung tanduk. Ya.
Nah, saya kira kita memang tidak bisa menilai.
Apakah sudah saatnya TNI itu dilibatkan atau tidak dari sinilah, dari jauh lah.
Karena kita tidak tahu bagaimana situasi konkretnya.
Situasi psikologisnya, situasi kebatinannya yang ada di Makobrimob di sana.
Tapi saya yakin kalau kita melihat bahwa ini terlepas soal katakanlah ya.
Dalam tanda kutip itu juga ada ingin peran-peran yang lebih besar.
Sebetulnya ketika di lapangan pada tahap pelaksanaan.
Antar TNI dan Polri itu kerjasamanya cukup bagus.
Sinergitasnya itu kan sangat bagus.
Dan saya kok punya keyakinan saat ini pasti juga bantuan dari satuan-satuan TNI itu.
Sebetulnya sudah ready, sudah siaga.
Ada misalnya yang paling dekat karena hanya dari Cijantung itu kan ada Gultor.
Detasmen 81-nya Kopassus itu kan.
Itu juga saya kira itu pasti.
Sudah siap siaga sekarang?
Hanya memang karena rezim apa.
Rezim penanggulangan terorisme kita itu adalah berbasis pada penegakan hukum.
Yang mengacu pada sistem peradilan pidana.
Ya, artinya kepolisian di situ.
Artinya itu adalah ranahnya kepolisian.
Kecuali polisinya mengatakan.
Mbok saya dibantu. Gitu.
Jadi tergantung kepolisiannya minta tolong atau enggak begitu ya?
Tapi ini kan kondisi ini menurut Anda sudah sangat darurat tidak kira-kira?
Ya itu tadi.
Kita tidak bisa kemudian menilainya dari.
Kan kita kan nanti kan Harus tahu kondisi lapangan seperti apa ya.
Kalau kita lihat sejak pagi ya.
Kepolisian mengatakan bahwa kondisi sudah kondusif, terkendali, dan lain sebagainya.
Tapi pada siang harinya atau menjelang sore kita mendapatkan kabar 5 anggota kepolisian tewas.
Satu disandra.
Sebelumnya kan tidak ada perkembangan informasi itu dari kepolisian.
Hanya mengatakan situasi terkendali dan sudah kondusif.
Bahkan setelah 5 meninggal pun dikatakan situasi kondusif dan sudah terkendali.
Ini menurut Anda seperti apa?
Anda, apakah ini sebuah langkah yang tepat tidak?
Ya, saya kira ini bagian dari upaya sebuah lembaga seperti kepolisian.
Itu untuk menjaga marwah institusinya ya.
Jadi dia sudah kalah di tempur.
Jangan sampai nanti kalah di panggung.
Dan karena ini tempur.
Memang kepolisian kan memang tidak terlatih.
Untuk berhadapan dalam tempur ya.
Sementara teroris kan memang latihannya untuk menjadi jundi.
Untuk menjadi tentara.
Jundullah, tentaranya Allah.
Jadi dari situ sudah jelas sekali terlihat bahwa ini ada gap ya.
Di sini punya kemampuan tempur.
Di sini nggak ada kemampuan tempur.
Dan sudah terbukti juga dalam kasus Abu Wardah ataupun Santoso di Poso.
Jadi yang sanggup menyelesaikan kasus itu.
Karena dia punya kemampuan tempur.
Sementara polisi kan tidak ada kemampuan tempur.
Dan terorisme yang dipraktekkan oleh Santoso itu adalah terorisme tamkin namanya.
Apa itu maksudnya?
Teritorial artinya pertempuran wilayah ya.
Di situ artinya kalau Anda melihat memang TNI akhirnya yang bisa masuk.
Hanya militer yang mampu.
Pembajakan kapal, pesawat dan sebagainya itu hanya mampu militer yang atasi.
Kepolisian ini kan terlalu banyak bebannya.
Udah urusan lalu lintas dia, urusan narkoba dia, urusan SIM dia.
Sebagian urusan korupsi juga kepolisian.
Oke, Bang Edi, itu menurut Anda benar tidak itu?
Bahwa kepolisian sudah saatnya juga membuka pintu kepada militer untuk dalam kasus malam ini.
Kalau saya lihat dalam kasus malam ini sebetulnya emang ini yang apa?
Ini menyangkut masalah keselamatan anggota sebetulnya.
Yang disandra tadi ya.
Ini tadi karena apa sebetulnya musuhnya juga tidak banyak ya.
Ini disandra oleh beberapa orang.
Tapi mereka punya senjata api.
Yang disita dari lima anggota kepolisian.
Polisi juga bisa melakukan sebetulnya melakukan eksekusi.
Masalahnya ini menyangkut masalah keselamatan.
Saya kira sudah ada strategi yang diatur oleh kepolisian saat ini.
Cuman tinggal menunggu waktu saja.
Kapan momennya akan dilakukan ya.
Dan ini menurut kami adalah analisa kami.
Ini sudah direncanakan sangat lama sekali oleh para kelompok teroris.
Ini yang kemarin terjadi itu hanya bagian momen saja.
Sehingga ini bisa.
Masuk dalam skenario mereka ya.
Dan ini kalau menurut pandangan kami, ini sudah sangat lama direncanakan.
Apalagi kalau kita lihat.
Sudah sangat lama direncanakan?
Sama mereka ini. Ya.
Karena ya mereka kan sudah lama di sana.
Sudah melihat tahu mana yang Titik lemahnya. titik lemahnya.
Celahnya di mana begitu ya.
Dan itulah yang digunakan oleh misalnya para kelompok ini untuk melakukan aksinya. Ya.
Itu hanya masalah.
Dan memang masalah pengetatan pemasukan makanan.
Memang itu prosedurnya demikian.
Terima kasih atas ulasannya malam hari ini, Pak Arsul.
Terima kasih Bang Haidar.
Termasuk juga Bang Edi.
Kita berharap saat ini yang paling penting adalah bagaimana pihak kepolisian dibantu dengan TNI misalnya.
Ataupun siapa pun yang bertugas pada hari ini bisa membebaskan satu anggota kepolisian yang masih disandra.
Dan berhasil melumpuhkan para napi teroris yang menduduki Rutan Makobrimob Kelapa II.

terima kasih that you